Lagi piknik sekeluarga.
Sampai lupa anak.
Aku ninggalin ibu kelamaan ya.
Belum makan kan?
Aku bawain makanan buat ibu.
Ibu gak lapar.
Baik-baik saja kan, Nak? Iya, iya.
Aku siapin makanan buat ibu ya.
Tadi ada yang meneror Bu Mano.
Baik-baik aja kan?
Mano dan Satria aman-aman saja, Pak.
Orang yang neror itu.
Masih ada di sekitar.
Perketat penjagaan mereka.
Baik, Pak. Sayang, kamu mau ke mana malam-malam?
Ke tempat Mano.
Ngapain kamu peduli?
Apalagi kan dia deket sama Reski.
Jess, ini bukan tentang Mano lagi.
Ini Satria juga dalam keadaan bahaya.
Ada apa lagi nih kalian ribut-ribut?
Gak usah kan?
Ma, Mano diancam lagi, Ma.
Sekarang kamu tunggu apa lagi?
Cepetan dong berangkat.
Ya udah cepetan Riko.
Mama jadi khawatir soal Mano. Kenapa?
Sih semua orang belain Mano?
Jessica, kamu harus tahu.
Mano tuh dalam bahaya.
Jadi wajar dong kalau kita kasih perhatian ke dia.
jadi wajar dong
ya aku mau
Riko ngapain nih?
Ngapain dia malam-malam datang ke sini?
Kamu sudah ketemu Mano?
Kita juga nggak tahu kenapa Mas Riko datang.
Pasti ada yang penting.
Ibu mau ketemu dia dulu.
Ada apa kok malam-malam ada di sini?
Oh, enggak, Bu.
Tadi saya dapat kabar.
Kalau Mano diteror.
Lagi. Jadi makanya saya mau ngecek langsung.
Ke rumah ini.
Mastiin kalau semuanya baik-baik aja.
Nggak usah repot-repot ke sini, Mas. Kan udah ada security.
Di rumah ini kan bukan cuma ada kamu.
Ada Satria juga kan?
Kalau aku nggak turun tangan langsung, aku khawatir.
Bahkan rencananya malam ini aku mau turun langsung.
Buat ngejaga bareng sama mereka.
Gak usah dipikirin lah, Bu, soal itu.
enggak uradu go
Halo? Selamat malam.
Lagi piknik sekeluarga.
Satria!
Aku
lagi piknik sekeluarga
Aku